Jenazah korban helikopter jatuh di Poso, Sulawesi Tengah dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta.
Presiden dan Wakil Presiden hadir memberikan penghormatan terakhir.
Diiringi rintik hujan dan suasana haru, 13 prajurit TNI yang gugur dalam kecelakaan helikopter di Poso beberapa hari lalu akhirnya dimakamkan pada Selasa siang.
Pemakaman dilakukan dengan upacara militer dengan Inspektur Upacara Danjen Kopassus Mayjen TNI Herindra.
Ke-13 prajurit tersebut dimakamkan dalam satu blok, yaitu Blok Z, Taman Makam Pahlawan, Kalibata, Jakarta.
Sebelum dimakamkan, ke-11 jenazah tersebut disemayamkan di Hanggar Skuadron Udara 17, Lanud Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Presiden Joko Widodo, Wakil Presiden, serta sejumlah menteri juga hadir untuk memberikan penghormatan terakhir.
Dan sebagai bentuk penghormatan terhadap para prajurit ini, pemerintah memberikan kenaikan pangkat luar biasa satu tingkat.
Keluarga korban juga mendapatkan santunan sebesar 400 juta rupiah per keluarga.
Dan anak-anak mereka juga mendapatkan uang santunan yaitu sebesar 30 juta rupiah per anak.
Dan lebih daripada itu, anak-anak dari para korban ini juga mendapatkan jaminan pendidikan hingga lulus universitas nanti.
Keluarga korban, mereka akan dapat santunan ya, dari Asabri.
Kemudian tunjangan untuk sekolah anak.
Dan anaknya dijamin oleh TNI sekolah sampai dengan S1.
Sementara itu, Mabes TNI juga sudah membentuk tim untuk menyelidiki jatuhnya helikopter Bell 412 di kawasan Poso beberapa hari yang lalu.
Panglima TNI juga membantah bahwa helikopter tersebut jatuh akibat tembakan dari kelompok Santoso.
Dugaan sementara, helikopter jatuh akibat cuaca buruk.
Iwan Hermawan, Jakarta.